Suami saya. Hah? Hah, tapi kok kamu bisa sih? Kamu diem aja waktu aku nyuruh kamu segala macam tadi di dalam. Ya, habis kamu nggak pernah kasih aku kesempatan untuk ngejelasinnya.
Kan? Ya, tapi lumayan lah.
Oke, kalau begitu Ibu siap-siap untuk menuliskan semua tindakan yang pernah suami Ibu lakukan kepada Ibu.
Dan itu semua harus rinci.
Mas, buka, Mas, buka.
Mas, aku mohon Mas tolong jangan pergi, Mas.
Aku gak mau harga diri aku diinjek-injek lagi sama perempuan itu.
Mas Hendra, tolonglah Mas, aku salah, Mas.
Maaf, Mit. Tapi aku harus pergi, Mit.
Asal kamu tahu saya ini.
Tidak akan pernah menceraikan Mariana.
Apa sih, Mas? Kamu tuh selalu ngebelain dia, tau nggak?
Kamu jangan bikin malu.
Wanita murahan.
Mita, udah pulang, pulang.
Bu, oh, udah datang ya.
Gimana? Ibu mau nunggu duduk di sini dulu biar saya panggilin suami dan anak-anak ibu gimana?
Nggak usah, Mbak.
Oh, suami ibu lumayan kok dan dia cukup cekatan ya.
Ah, masa sih Mbak? Kalau saya ajarin kerjanya ngeluh mulu.
Yang capek lah, yang males lah.
Pokoknya alasannya banyak deh.
Tadi juga awalnya emang dia seperti itu.
Dia selalu bilang nggak mau dan nggak bisa gitu.
Tapi akhirnya bisa kok, Bu.
Dan hari ini dia udah lumayan cukup belajar ya.
Tadi ngeliat saya menggantikan Popon.
Terus tadi udah menyusui bayi.
Udah bisa kok, Bu.
Memberi susu bayi dan menggendong-gendong.
Ya mungkin kalau ibu ngajaknya secara pelan-pelan dan ibu sambil ngajarin suami ibu.
Pasti dia nggak keberatan kok.
Makasih ya, Mbak ya.
Gak apa-apa, Bu.
Mau nemuin suami.
Dan anak-anak ibu.
Udah nunggu loh di dalam.
Ya.
Mbak, dia bukan suami saya.
Tapi kok kamu bisa sih?
Kamu diem aja waktu aku nyuruh kamu segala macam tadi di dalam.
Ya, habis kamu nggak pernah kasih aku kesempatan untuk ngejelasinnya kan?
Tapi lumayan lah.
Aku jadi belajar cara ngerawat anak kan.
Kalau gitu sebenarnya kamu siapa?
Aku dulu pernah nitip anak di sini.
Emang umur anak kamu berapa?
Sekitar 5 bulan.
Kok umur anak sendiri bisa pakai sekitar sih? Ya.
Aku jarang ketemu dia sih, jadi.
Jadi nama anak aku ya?
Tunggu sebentar ya.
Ngapain sekalian ini pakai ribut segala?
Kenapa dia nggak jadi nemuin kamu?
Pokoknya aku gak mau ketemu sama dia, gak mau.
Ya sudah, nanti Mas ngubungin dia lagi.
Udah, diam.
Kok jam segini belum nyampe ya?
Jangan-jangan dia nyasar lagi.
Ya nggak mungkin lah, dia kan beda sama kamu.
Daya ingat dia lebih kuat daripada kamu.
ini temennya dikau
Masa sih? Iya.
Udah bisa manggil papa
Saya tahu kalian berdua kakak adik.
Tapi duduknya nggak usah dempet melulu kayak begitu.
Lama-lama orang bisa mikir kita berdua ini istri tua sama istri muda.
Jauhan dikit. Jauhan, jauhan.
Bran, kamu ini sebenarnya sudah melamar ke mana saja sih?
Oh, sebenarnya sih aku udah diterima di 3 perusahaan.
Cuman ya aku masih mempertimbangkan lah mana yang paling bagus buat aku.
Perusahaan tinggal milih.
Kalau cewek nggak boleh sembarangan ya.
Nggak boleh asal milih yang cantik aja.
Harus yang educated, ya.
Mama banyak teman.
Nanti Mama kenalin sama anak-anak teman Mama, ya.
Iya ya mah, bener-bener.
Biar Kak Gibran bisa cepet cepet nikah.
Nanti kalau Kak Gibran udah nikah, kan aku jadi bisa nyusul.
Giza, kalau kamu memang udah gak tahan lagi mau cepet-cepet nikah, ya udah.
Gak usah nungguin aku.
Ya nggak, Mar?
Enggak juga kok, Mas.
Boleh juga tuh ya.
Kebenaran kan Gibran ini kan sudah datang.
Sekarang bagaimana kalau kita bikin pertemuan keluarga saja dulu?
Kalau Mama gimana?
Mar, sebaiknya kamu bicarakan dulu sama Om dan kakak kamu.
Untuk menentukan hari dan tanggal pertemuannya.
Keputusan yang sudah kamu ambil, Papa yakin yang terbaik, Mita.
Bagaimanapun juga, Hendra itu pernah jadi suami kamu.
Kalau kamu tetap ngotot untuk naik banding.
Kalian berdua akan sama-sama terluka.
Lihat papa dan mamanya ribut di pengadilan.
Modalnya akan Papa usahakan.
Tapi uangnya dari mana, Pa?
Kamu tidak usah mikirkan soal itu, Mita.
Itu urusan Papa.
Yang penting kamu tenangin diri kamu dulu.
Bila perlu kamu jalan-jalan ke rumah tante kamu yang di Bogor, kan bisa.
Kamu butuh refreshing.
aku sudah di luar sekarang
aku sudah di luar sekarang
kamu sudah berhasil membawa barang barang ke dian kan
Mas, tapi Dian itu lagi tidur sekarang.
Ya terus emang kenapa?
Pokoknya kamu bawa Dian keluar sekarang.